Seorang remaja bernama Muhammad Excel mendadak viral di media sosial.
Lantaran hidup dalam kondisi yang memprihatinkan.
Dari video di dunia maya, diceritakan remaja berusia 15 tahun ini.
Tinggal sebatang kara di sebuah gubuk reot.
Video inilah yang digunakan untuk penggalangan dana sejumlah yayasan amal.
Di beberapa akun media sosial.
Dinas Sosial Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Yang mendatangi lokasi tinggal Muhammad Excel di Kampung Burangkeng,
Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi menilai video di media sosial berbeda.
Dengan kondisi yang mereka temukan.
Kondisi Excel masih dalam kategori hidup layak dan memiliki keluarga asuh.
Dinas Sosial saat itu meminta masyarakat waspada pada kemungkinan penipuan.
Ternyata pemberitaan-pemberitaan yang memang sudah muncul.
Baik itu di netizen maupun di tempat lain memang perlu diklarifikasi.
Klarifikasi tadi, kita sudah dengar sama-sama yang bersangkutan menyatakan.
Excel itu ternyata tinggalnya di sini dengan keluarganya.
Dan ternyata di sini ini memang keluarga besarnya ada di sini.
Sementara itu, Hasan, orang tua asuh Excel, menyebutkan.
Axel memang sempat hidup terlantar setelah ibunya meninggal awal tahun 2020.
Sebelum kemudian ia diajak tinggal bersama oleh Hasan.
Hal tersebut terjadi sampai beberapa waktu sebelum Axel viral.
Hasan pun mengakui ada organisasi penggalang dana yang berkomunikasi dengan pihaknya.
Ada sebuah komunitas dan sebuah yayasan yang peduli yang bernama.
Memerintahkan salah seorang stafnya untuk melakukan asesmen.
Dan berbicara dengan kami di rumah sini.
Dari situ kami menceritakan perjalanan Excel yang tidur.
Beberapa tempat.
Akhirnya setelah wawancara, aktivitas tersebut memberikan berita di IG-nya gitu.
Sehingga dari komunitas tersebut tersebarlah ke beberapa komunitas-komunitas yang lain.
Yang telah bekerja sama terdahulu kontinuitas dengan komunitas We Are Your Property ini.
Robi Alansa, relawan dari Yayasan Gerak Menebar Kebaikan.
yang menjadi seorang yang berpengalaman
Salah satu koordinator penggalangan dana untuk Excel.
Menjelaskan proses bantuan itu.
Kami memiliki video pengakuan dari Excel langsung bahwa dia sempat singgah.
Tinggal, tidur, dan beristirahat di gubuk tersebut.
Walaupun gubuk tersebut adalah hanya tempat sementara.
Jadi nggak menetap di situ.
Itu yang harus digarisbawahi supaya publik paham.
Bahwa gubuk tersebut adalah tempat singgahnya Axel.
Tinggal dan tidur di situ untuk sementara sebelum ke rumah Pak Hasan.
Dinas sosial ini datang pada saat kondisi Excel sudah berada di rumah tersebut.
Di rumah Pak Hasan itu.
Tuh yang kami tahu ya, informasi yang kami tahu gitu.
Total donasi untuk Excel itu sebesar 10
Juta. Gitu. 10 juta ini.
Dari kami, yayasan 2 juta.
3 juta.
Dari peduli sesama itu 6 juta.
Dan dari 6 juta sekian.
Dan dari Life for Ummah itu 1,5 juta, 1 juta sekian gitu.
Jadi dari tiga yayasan apa tiga ini ya organisasi.
Ini yang di bawah koordinasi saya itu.
Totalnya itu 10 juta.
Robi juga menambahkan,
Tidak ada rekayasa terkait video Excel.
Semua sesuai kisah dari Axel.
Dan keluarga asuhnya.
Yang sebelumnya disebutkan turut menggalang dana.
Telah dikonfirmasi tidak berkaitan dengan aksi tersebut.
Dan hanya melakukan repost atau pengunggahan ulang.
Dari akun sosial media para penggalang dana yang ada.
Tim Liputan CNN Indonesia.